teman lama tuh
Rudi, Bang.
Gua gak berani.
Ntar gue tambahin deh buat lu goceng ya.
Gak mau ah.
Nanti kalau saya diomelin gimana?
Kalau 15.000 teh saya mau.
Loh, kok nambah sih?
Daripada nggak jadi duit.
Ntar kalau dia nanyain masalah.
Sepatunya Bang Sodikin mana?
Iya, sepatu putih.
Kata Bang Sodiki dititipin di elu.
Gak ada, Teh.
Emang apa aja sih Bang Sodikin nitipin ke lu nya?
Kalau yang lain ada.
Iya, sepatu putih. Kata Bang Sodiki dititipin di elu. Nggak ada, Teh. Lu jangan
Bohong. Emang apa aja sih Bang Sodikin nitipin ke lu nya?
Kang Diki nggak nitip apa-apa. Kalau yang lain ada. Sepatu. Duit.
Saya salah jawab ya, Kang.
Duit? Oh, di sini.
Tempat penyelipan duit. Nganu, sop.
Aduh, ciloko aku dilaporin sama bini gue. Lu bikin perkara aja lu, cepet.
Maaf ya, ibu-ibu, abang-abang, ane harus telepon teman ane dulu.
Ente tahu nggak tabungan kita di Rohim ketahuan bini-bini kita.
Ente di mana sih?
Ambo sekarang sudah dekat pangkalan, Mil.
Sebentar lagi sampai.
Andi belum bisa balik nih, penumpangannya masih banyak.
Ntar kalau udah kosong, aneh langsung balik.
Kamu jangan ngomong terus.
Nanti Ambo indak berangkat-berangkat ini.
Abang-abang, ibu.

Jangan sambil nyetir, Ikin.
Kali Bang Jamilku itu.
Pasti itu uang untuk buat kuliah adik.
Nya, Bang.
yang sudah ada adiknya buds
Lah.
berhenti onu bang
Itu beneran, Bang, beritanya?
Yaudah bang, kita warung yuk.
Ntar ada Pak Maman, malah kita nggak bisa bergerak lagi.
Tuh, Rustan datang.
Kita tunggu kabar aja.
Uangnya dibawa semua sama Sopi.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Iya, Bang.
Oh iya.
Bentar ya, ibu-ibu.
Uangnya masih ada, Mil.
Ambo mau ambil saja.
Lu sih.
Itu kan ada catatannya.
Kita sobek saja buku catatannya.
Jangan ente sobek.
Catatan kita sobek.
Kita bakal seumur hidup gak bakal percaya sama bini kita.
Terus kita harus bagaimana, Mil?
Aduh, aneh juga.
Tahu ane pusing, Tam.
Ente bantuin ane dong.
Itu ente tahu gak?
Duit kuliah Nabila.
Duit sekolah Sadam di situ semua.
Kalau diambil semua sama Nuni.
Kalau duit Ambo diambil Wulan.
Duit ambo bisa berubah.
Tam, ente bantuin mikir dong, Tam.
Ambo juga kalut.
Kali aja yang punya ide.
Kalau ada jalan keluar, kabarin aneh.
kalo diambil semua
kalo diambil semua
kalo diambil semua
kalo diambil semua
kalo diambil semua
kalo diambil semua
Tempat gue main.
kalo diambil semua
kalo diambil semua
kalo diambil semua
kalo diambil semua
kalo diambil semua
kalo diambil semua
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.